Lokasi festival musik bertajuk Berdendang Bergoyang di Istora Senayan, Jakarta Pusat pada Minggu siang.
Nampak sepi pasca dihentikan paksa oleh pihak kepolisian pada Sabtu malam.
Hingga Minggu malam, penyidik Polres Metro Jakarta Pusat.
Telah memeriksa dua orang dari pihak panitia selaku saksi.
Yakni HA selaku penanggung jawab acara dan HS selaku penanggung jawab produksi.
Polisi juga telah menyiapkan pasal 360 KUHP jika nantinya terbukti.
Adanya unsur kelalaian yang dilakukan pihak penyelenggara.
Selain dugaan adanya unsur kelalaian yang membuat banyak pengunjung jatuh pingsan dan luka-luka.
Polisi terus mendalami pemeriksaan soal penjualan tiket yang melebihi kapasitas.
Pada permohonan perizinan ke pihak kepolisian.
Pihak panitia menyebut 3.000.
Penonton. Sementara pemberitahuan ke Kementerian Parekraf serta Satgas Covid sebanyak 5.000 pengunjung.
Namun pada kenyataannya, jumlah pengunjung yang hadir justru lebih dari 21 ribu orang.
Alasan dari pihak manajemen mengeluarkan ataupun menjual tiket sampai segitu banyak.
Dari hasil pemeriksaan pengakuan dari HA bahwa sebagian itu adalah undangan.
Ya sah-sah saja, silakan saja.
Apa yang alasan yang diberikan, ya tentunya nanti akan kita lakukan pendalaman lebih jauh.
Sementara itu, ditemui pada Minggu malam,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengaku akan memanggil seluruh event organizer yang ada di Indonesia.
Sandi mengancam tidak akan memberikan izin bagi EO yang mengabaikan prinsip keselamatan dalam penyelenggaraan event.
Alhamdulillah ya, untungnya tidak ada terjadi korban jiwa.
Jadi kami akan mengevaluasi dan menginstruksikan para event organizer untuk mematuhi atau nanti akan tidak diberikan perizinannya.
Selain akan melakukan evaluasi serta menginstruksikan event organizer untuk mematuhi aturan yang ada,
Sandi berharap event dapat diselenggarakan dengan pengelolaan yang baik serta mengutamakan keselamatan.